Kita beralih ke informasi lainnya, penyidik Satreskrim Polres Jakarta Selatan terus mendalami motif pengeroyokan yang dilakukan artis Rico Valentino.
Bersama pengusaha PS Store Putra Siregar di salah satu kafe di kawasan Senopati, Jakarta Selatan beberapa waktu lalu.
Dalam kasus ini, Polres Metro Jakarta Selatan telah menetapkan dua tersangka pengeroyokan korban Nur Alamsyah.
Yaitu artis sinetron Rico Valentino dan juga pengusaha PS Store Putra Siregar.
Untuk mengetahui motif pengeroyokan, penahanan kedua tersangka diperpanjang selama 20 hari mendatang.
Pada Rabu, penyidik berencana menjadwalkan pemeriksaan selebgram Chandrika Chika.
Dan hal ini juga dilakukan untuk mengetahui kronologi kejadian karena ia berada di TKP pada saat peristiwa pengeroyokan itu terjadi.
Sudah menjadwalkan pemeriksaan terhadap pihak-pihak yang diduga mengetahui.
Maupun yang terlibat dalam proses.
Atau peristiwa tersebut.
Kami juga memintain keterangan saudari CC dan kami sudah melayangkan surat panggilan.
Untuk dijadwalkan besok untuk hadir untuk memberikan keterangan kepada kami.